Mungkin Pak Sanusi salah lihat kali.
Pak Sanusi sangat yakin dia nggak salah lihat.
Ya udah gini aja.
Gimana kalau kamu telepon Felis?
Dia seharian sama Pak Randy apa enggak?
Jessica sekretarisnya papa saya.
Bapak yakin itu Jessica?
Tadi saya sempat kejar mereka, tapi mereka udah nggak ada.
Oke, saya ke sana sekarang ya.
Bapak share lokasi mallnya.
Itu kan mobil Randy.
Berarti benar kata Pak Sanusi.
Randy di sini bersama Jessica.
Udah ketemu Randy?
Maaf Pak, saya belum ketemu sama mereka lagi.
Tadi saya di parkiran ngeliat mobil Randy.
Gimana kalau kita tunggu di dekat mobil Randy aja, Pak?
Supaya nggak selisih nanti.
Ide yang bagus itu, Pak.
Saya sudah cek di Sunset Restaurant, nggak ada Mbak Jessie di sini.
Cari siapa ya, Pak?
Saya mau cari Pak Randy dan Non Jessica.
Apa ada di sini?
Pak Randy sama Non Jessica.
Ya nggak ada di sini lah, Pak.
Saya mau cek ke dalam.
Pak, tunggu dulu.
Ini ada apa, Pak?
Kok Bapak mau main masuk rumah saya sembarangan gitu?
Mereka nggak ada, Pak.
Gak ada di sini.
Saya mau buktikan sendiri, Bu.
Ini apa sih?
Bapak jangan sembarangan masuk rumah orang ya.
Saya udah bilang sama Bapak barusan itu.
Orang yang Bapak cari itu nggak ada di sini.
Saya mau cek ke dalam, Bu.
Bapak mau ke mana nih?
Eh, Pak, itu kamar mandi.
Bapak ngapain di situ?
Eh, Pak, Pak.
Ngapain sih Bapak?
Eh, Pak, Pak, Pak.
Ini bapak apaan sih?
Masuk kamar orang sembarangan begitu.
Eh, Pak, keluar ya, Pak ya.
Bapak keluar sekarang.
Di rumah Pak Randy, Non Jessica juga nggak ada, Pak.
Itu siapa sih?
Emang mereka ke mana ya?
Selamat sore, Mbak.
Sore, Pak.
Apa Pak Randy ada di kantor?
Setahu saya Pak Randy hari ini nggak datang ke kantor, Pak.
Pak Randy nggak ada di kantornya, Pak.
Gimana ini, kata Siona nggak ada Randy di kantor.
Sunset Restoran nggak ada.
Rumah Randy juga nggak ada.
Tapi pasti dia lagi sama Randy.
ini.

nggak abis itu
Ih, papa telepon mulu sih.
Diangkat.
Kamu di mana sih, sayang? Papa nyariin kamu dari tadi.
Nah, ini centang biru. Ah, balas dong Jess, balas dong.
Papa, Jessica minta maaf ya, Jessica nggak angkat telepon Papa.
Jessica di Puri Plaza, Pak, sama Adi lagi makan di Caribbean Cafe.
Oke, ya sayang ya, tunggu ya.
Udah. Maaf ya, Di, jadi bikin kamu nunggu.
Nggak masalah.
Tadi juga udah saya pesenin minuman baru buat kamu.
Aduh, aduh, sini. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Wah, selamat sore gemoynya Encus. Kita mandi sore yuk.
Anak mama udah bangun.
Baru aja bangun. Ini mau mandi.
Mama mau ngasih tahu kalau besok kita nginep di villa ya, 2 hari.
Mir, kamu nanti mandiin Rena, abis mandiin dia langsung siapin baju bajunya ya.
Gak usah banyak-banyak, cuma 2 hari doang.
Ya udah sayang, sayang mandi ya. Mama ke depan dulu.
Yaudah yuk sekarang kita mandi. Ayo.
Eh, mbak, mbak.
Pak Surya hari ini gak datang, Bu.
Papa gak ke sini.
Terus papa ke mana?
Kan tadi pagi bilangnya ngurusin Coffee City.
Mungkin tadi pagi udah datang kali ke sini sebentar.
Enggak, Bu, dari pagi emang nggak datang.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa lagi di.
Ada apa, Ma?
Papa nggak di Coffee City kan?
Ini aku sekarang lagi di sini.
Tapi kamu gak ada.
Aku tungguin di sini ya, Pa.
Nanti Papa jelasin semuanya aja sama aku di sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Kamu sama Felis?
Tadi kayaknya bukan ini orangnya.
Ada apa ya, Pak?
Saya lagi janjian sama Pak Sanusi di sini.
Terus nggak sengaja lihat kamu, makanya saya samperin kamu.
Pak Al ada keperluan ya sama Pak Randy?
Kalau gitu saya nggak jadi nemenin Pak Randy deh, Pak.
Randy lagi cuti.
Yaudah lanjut ya.
Pak Al sama Pak Sanusi di sini.
Kamu lain kali kalau mau ketemu sama Adi.
Kasih tahu mau pergi ke mana.
Pasti papa akan kasih kok.
Kamu hari ini bikin papa cemas, tau gak?
Aku bener-bener minta maaf ya.
Aku minta maaf banget udah bikin papa cemas.
Yang saya tanya tentang.
Meninggalnya Tante Sofia.

Tante Sofia dan Papa.
Ternyata sama kamu perginya.
Diem-diem pergi di belakang saya.
Saya telepon handphone kamu padahal, Ren.
Tenang, Jess gak kenapa-napa.
Adi cuma mau ajak Jess makan aja.
Jadi Jess mohon Papa jangan marah-marah kayak gini ya sama Adi ya, Pa.
Aku belum selesai ngomong sama Adi.
Sebentar ya, Pak.
Ya, lain kali mau ketemuan.
Bilang, jangan diem-diem di belakang.
Kita ketemu lagi ya.
Mau bicara apa aja tadi sama Ade?
Dia cuma nanya.
Dulu tuh kenapa aku nggak cerita sama dia?
Waktu aku kerja di kantor Pak Hartawan.
Udah itu aja.
Terus kamu jawab apa?
Karena aku gak cerita dulu.
Kalau aku kerja di kantor Pak Hartawan.

Randy mulai menyelidiki saya.
Saya harus lebih hati-hati.
Papa jangan marah kayak tadi lagi sama Adi.
Tapi papa marah, kamu tahu kan karena apa?
Papa takut kamu terjadi apa-apa.
Iya, Pak, tapi kan aku perginya sama Adi.
Aku pasti aman, Pa.
Ya, tetep aja lah.
Untung aja saya tadi ketemu sama Pak Randy.
Saya jadi bisa nebeng deh.
Saya jadi ngerepotin Bapak terus.
Enggak masalah.
Tadi saya belum selesai bicara sama Bella.
Irfan akan cegah saya buat ketemu sama Bella.
Kamu baru datang?
Enggak sih, Pak.
Saya udah mau pulang kok.
Tadi cuma mampir aja beli roti.
Yaudah, bareng saya aja.
Boleh deh, Pak. Makasih ya.
Kalau tadi Pak Al lihat saya sama Bella.
Pasti Pak Al salah paham sama saya.
Saya terpaksa merahasiakan ini dulu dari Bapak.
Mau selidikin dulu, Pak, semuanya.
Pak Sanusi yakin tadi.
Yang Bapak lihat itu Jessica.
Bukan Felis sekretaris saya kan?
Saya ini nggak mungkin salah lihat, Pak Al.
Tadi itu saya memang benar-benar.
Lihat Pak Randy lagi jalan bersama Jessica.
Atau mungkin Pak Al bisa tanyakan langsung sama Pak Reno.
Kalau begitu saya permisi pulang dulu ya, Pak.
Terima kasih Pak Sanusi ya.
Adalah mantan sekretaris papa saya.
Kalau bener Randy tadi sama Jessica.
Ini bagus kan?
Aku mau pakai ini buat ke villa besok.
Keren banget sih anak mama ini.
Kamu lucu sekali. Siapa yang pilihin baju? Kamu pilih sendiri?
Iya, persis anak kamu banget. Eh, terus besok.
Nanti ya, Papa mandi dulu ya.
Papa capek, papa juga habis dari luar kan, jadi bersih-bersih dulu ya.
Mama ke papa dulu ya sayang ya.
ayok mun click masuk mah
Emang aku baru sehari dua hari kenal sama kamu.
Ini kayaknya saya mulai curiga lagi sama Randy.
Ya, Pak Sanusi.
Ini saya lagi di.
Dan saya barusan melihat Pak Randy ada di sini.
Memang Randy hari ini saya berikan cuti.
Tapi saya melihat Pak Randy.
Dia lagi jalan sama Jessica.
Kamu sama Felis?
Mungkin Pak Sanusi salah lihat kali. Enggak, Nin. Pak Sanusi.
Sangat yakin dia nggak salah lihat.
Ya udah gini aja. Gimana kalau kamu telepon Felis, kamu tanya dia seharian sama Pak Randy apa enggak? Mungkin Pak Sanusi salah lihat kali. Enggak, Nin. Pak Sanusi sangat yakin dia nggak salah lihat. Ya udah gini aja. Gimana kalau kamu
Telepon Felis, kamu tanya. Dia seharian sama Pak Randy apa enggak? Vel, kalau kamu sudah sampai rumah dan gak bersama Randy, tolong kabari saya.
Mas, di loudspeaker aku mau dengar.
Halo, selamat malam Pak Al.
Ini saya udah sampai rumah dan Pak Randy juga udah pulang.
Kenapa ya, Pak?
Tadi waktu pas di mall, itu kamu memang dari awal berangkat sama Randy ya?
Enggak sih, Pak.
Jadi tadi saya mampir ke mall aja cuma buat beli roti.
Terus saya ketemu sama Pak Randy yang baru keluar dari kafe.
Eh, Pak Randy ngajakin saya untuk nganterin pulang.
Jadi saya naik mobilnya Pak Randy deh.
Oke, berarti memang dari awal nggak sama Randy ya?
Berarti itu Randy sendirian ya?
Iya Pak, sendiri.
Makasih ya, Vel.
Kamu dengar sendiri kan?
Felis nggak sama Randy.
Dari awal itu Randy sendiri, berarti dia memang benar-benar sama Jessica.
Terus buat apa dia bohongin saya?
Tapi buat apa ya Pak Randy nutupin sama kamu, Mas?
Emang apa faedahnya?
Gimana caranya, Bal? Kau bisa nggak tahu Adi kerja buat Aldebaran?
Jadi ini kerja di perusahaan gue.
Kok gue gak pernah tahu ya?
Apakah kamu kenal dengan yang namanya Adi?
Saya nggak tahu soalnya Adi ini nama asli.
Atau nama depan, nama tengah.
Ataukah nama panggilan, ataukah nama sambung?
Saya nggak tahu.
Tapi kenapa Bapak cari Adi ini ya, Pak?
Kenapa saya cari Adi?
Semua teror yang berhubungan dengan keluarga saya ini.
Ada hubungannya dengan perempuan yang bernama Jessica.
Coba kamu pikir deh.
Kalau Randy itu nyembunyiin sesuatu.
Jangan-jangan Randy ini adik.
Tunangannya Jessica.
Kamu inget gak sih waktu itu Elsa pernah bilang sama kita?
Kalau dia temennya punya pacar.
Dan pacarnya itu namanya Adi.
Dan Elsa bilang Adi itu adalah Randy.
Randy.
adi itu adalah rendy
adi itu adalah rendy
adi itu adalah rendy
Sebenarnya gue mau ngenalin temen gue yang satunya lagi.
Tapi kayaknya dia lagi di kamar deh.
Ya udah gak apa-apa, lain kali aja ya.
Temen gue bilang kalau dia itu punya pacar namanya Adi.
Tapi ternyata pas gue liat fotonya.
Ternyata pacarnya itu Randy loh.
Iya, asistennya Al.
Astaga, ya Allah.
Iya, Elsa waktu itu bilang kan.
Kalau temennya itu punya tunangan namanya Adi.
Ya Allah, kenapa saya bisa nggak ingat ya?
Saya kira waktu itu omongan Elsa tuh ngelantur.
Makanya saya nggak terlalu nanggepin secara serius.
Nama temennya itu siapa?
Waktu itu kan dia nggak sempet ngomong, Mas.
Temen kamu namanya siapa ya?
Mbak Elsa, sekarang waktunya activity.
Yaudah, gue ke activity dulu ya.
Jangan-jangan temennya Elsa itu namanya Jessica.
Itu sekretaris papa kamu, Mas.
Jadi kamu ke Bandung? Kok aku nggak
Kemarin malam kita ketemu Ricky di restoran. Dia pesan makanan dua porsi. Sementara dia
Ricky ada di Harapan Kasih.
Makanya aku telepon Rafael.
Aku tanya soal Ricky.
Rumahnya Rafael di Bandung.
Tepat di hari Elsa kecelakaan.
Aku langsung ke rumahnya Rafael di Bandung.
Tapi ternyata rumahnya udah kosong.
Nggak ada Ricky sama sekali di sana.
Ya Allah, jangan-jangan.
Boleh saya lihat borgolnya?
Ternyata di sana ada pemulung.
Dan aku yakin.
Elsa berarti masih hidup kan, Pak?
Jadi mungkin Ricky yang menyelamatkan Elsa gitu?
Papa nggak tahu, Ma.
Makanya papa langsung lapor ke kantor polisi di Bandung.
Papa kasih keterangan di situ dan.
Alhamdulillah Rafael juga bisa datang ke sana.
Untuk diminta keterangan.
Di sana Rafael disuruh telepon Ricky.
Tapi Ricky menolak untuk ketemu.
Jadi kalau gitu sekarang Elsa ada di mana, Pak?
Aku nggak tahu, Ma.
Tapi kalau memang benar.
Tapi kalau Elsa selamat.
Berarti kita juga harus siap.
Kita harus siap.
Mengantarkan Elsa kembali ke lapas.